Massa yang tergabung dalam berbagai ormas Islam dan organisasi kedaerahan.
Menggelar aksi di depan kantor Gubernur Kaltim Senin pagi.
Mereka melakukan unjuk rasa bela Islam.
Dan menuntut agar pemerintah Provinsi Kalimantan Timur.
Tidak melakukan pembubaran Ormas FPI.
Seperti yang diminta sekelompok ormas kedaerahan.
Masa berorasi untuk menyatakan dukungan terhadap keberadaan FPI di Kalimantan Timur.
Para ulama yang hadir mengajak pengunjuk rasa untuk tidak menanggapi aksi sekelompok orang.
Yang menolak kehadiran dan pembubaran FPI di Balikpapan maupun Samarinda beberapa hari lalu.
Mereka diterima oleh Asisten 2 Pemprov Kaltim, Bare Ali.
Yang memastikan pemerintah tidak akan mencabut izin FPI di kota Samarinda.
Aksi hari ini kita ingin mempersatukan umat Islam.
Dan benar-benar menjadikan umat Islam ini cinta kepada NKRI.
Dan tujuannya tidak ada lain dan tidak bukan untuk umat Islam.
Agar senantiasa selalu bisa menjunjung tinggi ulama yang mana Allah sendiri menjunjung tinggi.
Intinya apa yang Bapak-bapak sampaikan ini kami pegang dengan bagus.
Dan kami mohon, dan ini selalu disampaikan oleh Pak Gubernur.
Mari, kita adalah umat terbesar di daerah ini.
Mari kita jaga Pancasila.
Menjaga undang-undang dasar kita.